Manta adalah magnet keindahan lautan. Wisatawan pemburu keindahan bawah laut menyukai kehadiran pari manta sebagai
Teman bermain kala menyelam. Ia memiliki nilai ekologis dan ekonomis sebagai satwa yang menarik para wisatawan. Satwa langka dan eksotis ini kini terancam punah karena terus diburu.
Diambil insangnya. Banyak yang mempercayai pelet insang Parimanta mengandung beragam khasiat, mulai dari menyembuhkan kanker sampai obat kuat. Tetapi, secara
namun demikian ini masih perlu penelitian

Ya, sejauh ini belum ada penelitian tentang itu.
Medio Juli silam, sebuah pabrik pengolahan tepung ikan di Sidoarjo, Jawa Timur.
Digerebek tim penegakan hukum dari Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Pabrik milik pengusaha asal Tiongkok ini digerebek.
Karena uji sampel tepung ikan yang akan diekspor ke Thailand.
Menunjukkan tepung dari pabrik ini positif berbahan dasar padi manta.
Selama ini dia dalam bentuk insang sama tulang.
Bentuk ulang utuh, bukan dalam tepung.
Nah, ini setelah saya dapat info, ya memang saya anggap ini ada, apakah ini menjadi modus untuk mengelabui.
Karena dia bercampur dengan.
Ikan-ikan memang dari hiu.
Hiu ini pun kita belum teridentifikasi apakah hiu yang dilindungi seperti martil atau koboi.
Nah, ini yang perlu kita terus.
Tapi ini saya yakin ini ada juga semacam modus juga.
Dari tempat ini, 17 karung berisi tepung ikan disita dan dijadikan barang bukti.
Selain itu, dalam pemeriksaan lanjutan,
Ditemukan pula beberapa potong tulang yang diduga potongan tulang pari manta.
Hingga kini, pemeriksaan saksi terus dilakukan.
Dan belum ada yang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus ini.
Hanya ada dua spesies parimanta di seluruh dunia.
Dan keduanya ada di Indonesia.
Manta birostris dan Manta alfredi.
Pari manta adalah hewan langka kategori rentan.
Keduanya masuk dalam daftar spesies terancam punah oleh International Union Conservation of Nature.
Dan pada tahun 2013 keduanya masuk dalam daftar Appendix 2 CITES.
CITES adalah sebuah konvensi yang mengatur perdagangan.
Flora dan fauna yang terancam punah secara internasional.
Indonesia telah ditetapkan sebagai suaka parimanta terbesar di dunia.
Maka bagi Indonesia, menjaga kelestarian parimanta adalah sebuah tantangan besar.
Sementara ancaman penurunan populasinya terus meningkat.
Perburuan liar karena permintaan terhadap insang parimanta masih terus terjadi.
Padahal pari manta hanya melahirkan satu anakan dalam kurun waktu 2 hingga 5 tahun.
Perbandingan kecepatan angka kelahiran dan ancaman kematiannya sungguh tak berimbang.
Indonesia memiliki dua peraturan daerah dan satu peraturan nasional untuk melindungi pari manta.
Dari Provinsi Papua Barat, ada Peraturan Daerah Kabupaten Raja Ampat Nomor 9 Tahun 2020.
Dari Provinsi Nusa Tenggara Timur ada instruksi Bupati Manggarai Barat nomor 1309 tahun 2013.
Dan secara nasional ada keputusan Menteri Kelautan dan Perikanan Nomor 4 tahun 2004.
Tentang penetapan status perlindungan penuh ikan pari manta.
Pari manta adalah
Mamalia purba, bukti kekayaan hayati lautan dunia.
Memburu dan membunuh satwa ini adalah perbuatan melawan hukum dan memiliki konsekuensi pidana.
Sebagaimana tertuang dalam Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2004 tentang Perikanan.
Dan diubah dengan Undang-Undang Nomor 45 Tahun 2009.
Ancaman hukuman kurungan paling lama 6 tahun dan denda hingga 1,5 miliar rupiah.
Adalah konsekuensi yang bisa ditimpakan terhadap mereka yang melanggar.
Menjaga kelestarian parimanta adalah sebuah kewajiban.
Memastikan keanekaragaman hayati agar tak punah karena rakusnya perburuan liar.